Ya, selamat siang Adita dan juga Hanum. Memang pada hari ketiga kampanye terbuka ini,
Kiai Haji Ma'ruf Amin setelah kemarin melakukan kampanye terbuka di wilayah Jakarta dan juga.
Banten. Hari ini dirinya langsung bertolak ke Jawa Tengah dan juga Yogyakarta untuk melakukan kampanye.
Terbuka dan juga silaturahmi dengan sejumlah tokoh agama, kemudian para alim ulama, kemudian juga para santri.
Dan juga sejumlah pengurus PWNU yang ada di Jawa Tengah dan juga di Yogyakarta ini. Dan tadi Kiai Haji Ma'ruf Amin sampai di Yogyakarta.
Sekitar pukul 9 waktu Indonesia.

Saat ini akan berkunjung ke pondok pesantren.
Pesantren Al-Imam Bulus Purworejo, yang mana pesantren ini merupakan salah satu pesantren yang tua di
para santri tantren dan juga enjel namun bedanya hari ini adalah dirinya pada masa masa sampai
Ini tadi juga Kiai Haji Ma'ruf Amin menyatakan tidak begitu berbeda dengan Kunyo.

Kampanye terbuka dan kampanye akbar ini dilakukan oleh Sandiaga Uno sebelumnya di Jakarta pada hari pertama kemarin.
Dan pada hari ini akan menghabiskan wilayah Jawa Timur pastinya.
Namun hari ini hanya satu wilayah saja, yakni di Kabupaten Lamongan.
Dan saat ini Sandiaga Uno sedang menuju ke Kabupaten Lamongan dan rencananya akan mampir dulu ke Pondok Pesantren Sunan Giri Lamongan.
Kemudian baru menuju ke lapangan ini.
Dan pada saat ini memang banyak sekali emak-emak yang sudah bersiap untuk menyambut kedatangan calon presiden nomor urut 2 ini.
Untuk menghadiri kampanye terbuka ini, dan tidak hanya Sandiaga nanti yang akan hadir di sini, pastinya akan memeriahkan kampanye pada hari Akbar.
Pada hari kedua ini yakni ada Nisa Sabian yang cukup juga dikenal di Jawa Timur yang nanti diharapkan juga akan mendulang juga suara dari pasangan nomor urut 2 ini di wilayah Jawa Timur.
Bersama saya sudah ada Ketua Tim Pemenangan untuk wilayah Kabupaten Lamongan.
Ini harapannya seperti apa Pak untuk kampanye pasangan nomor urut 2 ini, kira-kira optimis akan mendulang suara sampai berapa persen?
Insya Allah optimis, merdeka, dan kita selalu takbir kepadanya.
Untuk daerah Pantura, target kami antara 75 sampai 80.
Untuk Lamongan 60 sampai 70.
Untuk Jawa Timur 50 sampai 60.
Yang bikin saya penasaran nih, Jawa Timur ini banyak nih.
Daerah yang cukup terkenal.
Kenapa Lamongan yang menjadi tujuan utama kampanye akbar ini?
Satu di antaranya adalah kecintaan kami masyarakat Pantura kepada Bang Sandi.
Beberapa hari yang lalu kami mengajukan kepada tim beliau ke sana untuk bisa hadir ke Pantura Lamongan.
Maka dengan kerelaan Bang Sandi untuk menyapa masyarakat Pantura yang sudah rindu kepadanya.
Kalau untuk di wilayah Lamongan sendiri, ini kira-kira ini nanti
Setelah dari sini akan ke mana lagi?
Saya kurang tahu pasti, yang jelas.
Untuk Jawa Timur itu teragenda 26.
Teragenda 26, 27 untuk kampanye nasional buat.
02. Siapa saja yang akan hadir pada hari ini?
Satu dari Bang Sandi, Nissa Sabyan, tokoh-tokoh yang ada di Jawa Timur dan Indonesia.
Di antaranya yang sudah hadir adalah Profesor Dr. Zainuddin Maliki, tokoh-tokoh ulama sekitar Lamongan dan sekitarnya.
Baik, terima kasih Pak. Dan semoga kampanye hari ini kondusif ya.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.